Warga Mamuju Utara, Sulawesi Barat dihebohkan dengan beredarnya kabar penemuan harta karun di muara sungai.
Beramai-ramai mereka memadati muara sungai untuk menyaksikan pencarian harta karun yang mengerahkan sebuah alat berat.
Seperti inilah keramaian warga yang memadati muara Sungai Kaloe, Desa Tike,
Kecamatan Tike Raya, Mamuju Utara, sejak kabar penemuan harta karun beredar di daerah ini.
Warga beramai-ramai turun ke sungai untuk menyaksikan sekaligus membantu proses pencarian harta karun.
Yang dilakukan dengan mengerahkan sebuah alat berat ini.
Tak sedikit warga yang penasaran nekat melakukan penyelaman hingga ke dasar sungai.
Titik tadi penemuan adalah kedalaman di bawah adalah kurang lebih 3 meter dan lebar mungkin ada berapa tadi, 30 atau berapa kayak itu, 13 lagi itu.
Sejak kabar penemuan harta karun ini berkembang di masyarakat,
Pemerintah Mamuju Utara melalui Dinas Pariwisata setempat langsung turun ke lapangan untuk memantau langsung proses pencarian.
Pemerintah daerah, khususnya Dinas Kebudayaan dan Pariwisata, tentunya kita mau melihat ke lapangan.
Apakah benda-benda seandainya diperoleh nanti itu termasuk benda-benda yang terkategori cagar budaya yang dilindungi.
Untuk mengantisipasi terjadinya hal yang tidak diinginkan.
Aparat TNI dan kepolisian setempat meningkatkan pengamanan di lokasi tersebut.
Dari informasi ya, Babin Kamtibmas.
Setelah kita telaah kaitan dengan ini tentunya kita berpikir pola Kamtibmas, manajemen keamanan.
Manajemen keamanan di sini yang kita pikirkan pertama menyangkut lahan.
Apakah itu lahan orang, masuk bersertifikat.
Yang kedua, kerusakan lingkungan hidup yang ada di sekitar.
Apalagi ini berada di kurang lebih di muara sungai.
Kemudian yang ketiga, kaitan dengan keselamatan.
Baik yang melakukan penggalian dengan masyarakat sekitar.
Rencananya, warga akan terus melakukan penggalian di sekitar muara sungai.
Untuk menemukan harta karun yang mereka yakini tertimbun di tempat ini.
Abdi Febriadi, Mamuju Utara.